Kompas Pagi masih menemani Anda, Saudara, saya Fajri Satrio.
Satu jenazah korban pesawat latih yang jatuh di kawasan BSD Tangerang Selatan, Banten.
Atas nama Mayor Purnawirawan Suwanda telah dibawa pihak keluarga.
Ya, keluarga dari korban pesawat latih yang jatuh di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Atas nama Mayor Purnawirawan Suwanda yang telah menunggu sejak Minggu malam.
Akhirnya dapat membawa jenazah korban untuk bawa ke rumah duka di wilayah Cirebon, Jawa Barat.
Jenazah diserahkan oleh pihak rumah sakit kepada pihak keluarga setelah proses identifikasi selesai dilakukan.
Jenazah kemudian dibawa oleh pihak keluarga dengan menggunakan ambulan ke rumah duka di wilayah Cirebon, Jawa Barat.
Saat ini masih ada dua jenazah korban, yakni Pulung Darmawan dan Farid Ahmad yang belum diserahkan kepada pihak keluarga.